Ya, artis Vanessa Angel dan suami Bibi Ardiansyah dimakamkan pada hari Jumat 5 November 2021.
Di TPU Islam Malaka, Jakarta Selatan.
Vanessa Angel dan Bibi Ardiansyah mengalami kecelakaan tunggal di kilometer 673 Tol Nganjuk, Surabaya.
Ruas Jombang pada tanggal 4 November 2017.
Jenazah kedua korban dibawa ke Jakarta dari RS Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Lewat jalur darat untuk selanjutnya disemayamkan di rumah duka di kawasan Jakarta Barat.
Usai tiba di rumah duka, jenazah Vanessa Angel dan suaminya Febri Ardiansyah atau Bibi.
Dikebumikan Jumat pagi di TPU Islam Malaka, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Dikutip dari detik.com, sesuai dengan permintaan keluarga, keduanya dimakamkan dalam satu liang lahat.